Imlek ini menurut saya pribadi ya, saya nggak bisa bilang untuk semua orang.
Harusnya punya dua misi yang luar biasa.
Satu misi melestarikan budaya Tionghoa di Indonesia.
Agar ke depan semakin banyak terjadi alkulturasi.
Karena budaya Tionghoa ini salah satu budaya timur yang
Kalau kita melihat budaya timur termasuk budaya Indonesia ini kan budaya yang sangat tinggi nilai-nilainya. Terima kasih. Surakarta, sebuah kota kecil di tengah Pulau Jawa.
Dikenal dengan nama Kampung Balong. Kini, nama Sudiro Prajan identik dengan sebuah perayaan menyambut Tahun Baru Imlek di Surakarta. Warga menyebutnya dengan tradisi Grebeg Sudiro. Kentalnya budaya Tionghoa di kawasan Sudiro Prajan, Kecamatan Jebres, Surakarta.
Ditandai dengan kearifan lokal masyarakatnya yang memegang teguh tradisi leluhur.
Di kampung yang mayoritas dihuni keturunan Tionghoa ini.
Ada pusat pembuatan kue keranjang legendaris.
Kue yang berbahan dasar tepung beras ketan ini selalu hadir dalam setiap perayaan hari besar etnis Tionghoa.
Adalah Susana, generasi kedua pemilik usaha kue keranjang yang selalu kebanjiran pesanan menjelang tahun baru Imlek.
Usaha kue keranjang ini dimulai sejak tahun 1970 dan bertahan hingga saat ini.
Kue keranjang buatannya mempertahankan resep leluhur dan diolah secara tradisional.
kalau di sini ada apem bikin gunungan juga apem itu di pesta kayak gitu
Juga apem itu di pesta kayak gitu. Nah itu apemnya kue orang Indonesia, orang Jawa.
Kalau di sini yaitu apem.
Nah, mungkin bagi Tionghoa, ya ini apemnya orang Tionghoa.
Bagi etnis Tionghoa, kue keranjang menjadi simbol harmonisasi hubungan kekerabatan.
Proses pembuatannya pun cukup lama, yakni sekitar 12 jam dikukus di atas tungku.
Kalau kue keranjang itu kan bulat ya, maksudnya bundar, kelihatan bagus.
Dan juga mungkin bagi dulu ya masih orang tua yang masih percaya kalau kue keranjang itu kan terbuat itu hanya dari ketan dan gula.
Ya. Nah, itu satu tanda menandakan kalau ketan itu kan kayak lengket ya, lengket sekali.
Jadinya kalau memang ketan yang baik otomatis kan kalau orang itu bilang kelet lengket gitu.
Mereka mengharapkan dalam keluarga kita semua, mungkin keluarga besar, keluarga kecil mengharapkan untuk menjadi satu.
Di balik rasa yang terkandung dalam sepotong kue keranjang, tersimpan makna persaudaraan antarumat yang harmonis.
Penganan khas Tionghoa yang wajib disajikan dalam setiap upacara keagamaan ini.
Kini juga dibuat oleh tangan tangan terampil etnis Jawa.
Mereka mengaku terpanggil.
Untuk membuat kue keranjang, bukan sekedar mencari nafkah.
Ya karena kita sudah keluarga, jadi kan kalau ada apa-apa ya manggil kita, jadi kita ke sini.
Pokoknya yang penting kita nganggur, kita ke sini.
Nggak masalah ekonomi ya enggak sih.
Ya kita udah kayak keluarga aja, keluarga besar gitu.
Setiap ada apa-apa ya pasti ke sini main.
Walaupun sini nggak ada acara kayak gini, nggak ada itu, tetap main ke sini.
Sampai kapan kerja buat?
Sampai hari H.
Lebaran Cina itu.
Akulturasi budaya Tionghoa juga menjadi simbol keharmonisan antar etnis di Sudiro Prajan.
Barongsai yang merupakan kesenian khas Tionghoa pun.
Kini dimainkan juga oleh warga etnik Jawa.
Perkumpulan Liong Barongsai Macan Putih Sudiro.
Yang berdiri sejak 1998 ini salah satunya.
Perkumpulan ini memiliki 50 anggota dengan hampir seluruh pemainnya adalah etnik Jawa.
Yang saya pelajari adalah tentang kebinekaan.
Yang mempererat budaya Indonesia, tidak hanya Tionghoa saja.
Juga orang Jawa, tidak juga kebinekaan juga agama juga bisa.
Seperti saya beragama Islam tapi mengikuti kebudayaan Tionghoa, yaitu barongsai, pemain barongsai.
Kenapa ikut main barongsai?
Ya, saya bangga bisa ikut barongsai karena dari kecil saya sudah niat sebagai pemain barongsai.
Menurut kepercayaan warga Tionghoa, barongsai sejak lama diyakini mampu mengusir aura buruk dan membawa keberuntungan.
Karenanya, barongsai kerap dimainkan dalam setiap perayaan hari besar etnis Tionghoa seperti Imlek.
Kali ini, komunitas barongsai di Surakarta ini menyiapkan pertunjukan untuk meramaikan.

Sebuah perayaan tahunan menjelang tahun baru Imlek.
Ya, sepanjang rangkaian acara Grebek Sudiro, Surakarta mengubah wajahnya dengan dekorasi lampion yang menghiasi pusat kota.
Lampion-lampion berwarna merah yang mempunyai makna khusus ini dipasang di sepanjang kawasan Pasar Gede.
Merah ini menurut saya tidak hanya untuk orang Tionghoa.
Jadi kalau kita urusannya semangat.
Ya tentunya merah ini adalah semangat yang berkobar-kobar, berani mati karena benar.
Termasuk apa namanya, bendera kita, salah satu warnanya merah.
Kemudian kalau untuk urusan budaya, biasanya berkaitan dengan kebahagiaan.
Merah ini melambangkan warna bahagia.
Terus kemudian kalau kita berurusan dengan sedikit mistik dalam tanda petik, merah ini mengusir setan.
Nah, jadi merah ini memang selalu warna dominan.
Apalagi kalau kita melihat warna atau sari warnanya itu kan ada tiga.
Jadi hijau, biru, dan merah.
Inilah makanya merah ini menjadi salah satu warna yang dibutuhkan untuk membuat warna yang lain.
Dan warna yang betul-betul mempunyai makna yang banyak.
Tergantung kebutuhan kita.
Warga mulai membadati ruas-ruas jalan di kawasan Pasar Gede.
Tidak hanya dari kota Surakarta.
Para pengunjung ini juga datang dari berbagai kota lain yang sengaja datang untuk berwisata.
Ribuan lampion yang terpasang di kawasan ini menjadi daya tarik tersendiri.
Pesona Pasar Gede yang tampak anggun di malam hari.
Tidak luput dari perhatian pengunjung.
Baik anak-anak, remaja, dan orang tua, termasuk untuk berfoto.
Selama Grebek Sudiro digelar.
Para pedagang mainan dan makanan pun mencoba peruntungannya.
Semuanya berbaur, tumpah ruah, seakan berada di Tiongkok kecil.
Nah, itu setiap tahun.
Sebelum acara Grebeg Sudiro itu dimulai.
Itu sudah ada pemasangan.
Karena kita memang bekerjasama dengan kolaborasi ya dengan Kelenteng Tian Kok Si.
Grebeg Sudiro dan Pasar Gede ini satu kesatuan yang tidak bisa lepas di dalam acara Grebeg Sudiro ini.
Lah untuk lampion itu sendiri dipasang sebelum Grebeg Sudiro.
Hingga kurang lebih Cap Go Meh ya.
Cap Go Meh itu 2 minggu setelah Imlek ya, setelah Imlek.
Kalau di luar dipenuhi dengan gegap gempita pengunjung dan pedagang.
Suasana di dalam Pasar Gede tak luput dari kesibukan.
Pengelola pasar sibuk merangkai buah buahan untuk dijadikan gunungan.
Kali ini mereka merangkai sebuah gunungan aneka buah berbentuk tumpeng setinggi 2 meter.
Nantinya gunungan ini akan diarak pada puncak perayaan Grebek Sudiro.
Jadi Grebeg Sudiro ini diadakan event tahunan.
Yang mana Pasar Gede terletak di wilayah Sudiroprajan.
Nah, kami bersama-sama pedagang untuk merayakan itu.
Kita bersama-sama menyengkuyung. Menyengkuyung.
Itu mengadakan event berpartisipasi.
Berpartisipasi langsung dalam acara ini, yaitu dengan membuat tumpeng.
Yaitu tumpeng yang ada di sini berhubung Pasar Gede ini merupakan pasar tradisional.
Yang mana peninggalan dari Kerajaan Mataram.
Dan ini merupakan juga pasar peninggalan bersejarah.
Apa yang ada di pasar ini ya kita tampilkan.
Kita membuat tumpeng buah.
Nah, tumpeng buah ini kita mintakan partisipasi ke pedagang.
Dengan adanya kita membuat tumpeng buah ini.
Pedagang sangat antusias sekali karena dengan adanya Grebeg Sudiro.
Ibarat pedagang mengalap berkah lah.
Memberikan berkah, istilah berkah sedah bumi.
Tapi berupa buah yang kita wujudkan dengan tumpeng buah ini.
Selain gunungan buah, ada pula jodang yang menjadi ciri khas Grebek Sudiro.
Kali ini, jodang yang dibuat adalah replika dua bangunan bersejarah, ikon kota Surakarta.
Di antaranya Loji Gandrung dan Monumen Perjuangan 1945 Banjarsari.
Keduanya merupakan jodang utama yang disiapkan untuk diarak pada puncak acara Grebek Sudiro 2018.
Jodang-jodang ini dihiasi lebih dari

Di Surakarta ini hampir setiap tahun berpartisipasi.
puncak perayaan gerebek sudiro tiba
Bagi etnis Tionghoa. Sangat senang sih, bukan menjadi beban juga.
Tapi menjadi senang.
Bisa ikut dalam tradisi ini.
Semoga Grebeg Sudiro tetap dilestarikan karena itu mempersatukan antara budaya Tionghoa dan Jawa.
Selain Ellen, ada puluhan anak dan remaja lain yang mengenakan kostum khas Tionghoa.
Di antaranya adalah tokoh-tokoh dalam legenda Krasakti atau Sun Gokong dan para dewa.
ada pula yang menggunakan kostum yang berbeda dengan kostum tionghoa
Ada pula yang mengenakan kostum berbagai binatang sebagai representasi dari 12 shio dalam penanggalan tahun etnis Tionghoa.
Grebek Sudiro kali ini bertepatan dengan tahun Sio Anjing.
Ada 12 show. Nah, tahun ini pas show anjing.
Shio anjing itu kita ya lambangkan kalau kesetiaan dan gagah berani.
Semua 88 anak.
Terus itu ya kita ambil cerita legenda Biksu Tong, Sun Gokong.
Jadi orang empat ini.
Terus selain itu dewa uang.
Tradisi kita itu kalau tahun baru.
jadi mesti pakai dewa uang

Berkah yang diberikan Tuhan Yang Maha Esa. Prosesi.
Di sinilah puncak perayaan Grebek Sudiro digelar.
Kawasan Pasar Gede, Kelurahan Sudiro Prajan.
Ribuan warga memadati kawasan ini untuk menyaksikan kirap budaya.
Para pemain barongsai dan liong melakukan ritual di kelenteng Tin Koksi.
Tradisi ini menjadi simbol harapan keberkahan dan doa bersama untuk kesuksesan acara.
Ada lebih dari 60 kelompok peserta karnaval budaya dengan jumlah sekitar 2.000 orang.
Masing-masing di antaranya menampilkan atraksi tersendiri.
Inilah yang kita lihat bahwa akulturasi ini sangat indah.
Dan akan menjadi sebuah kekayaan budaya.
Maka kami dari Panitia Bersama Imlek selalu bersama-sama.
Bagaimana mengajak masyarakat Solo yang sekarang kami sangat melihat.
Bahwa Imlek ini sudah miliknya masyarakat Solo. Iya. Mase.
Sesuai dengan tema melestarikan budaya bangsa untuk merajut kebinekaan.
Grebek Sudiro ke-11 yang digelar pada Februari 2018 ini.
Menghadirkan kelompok kelompok kesenian baik dari Surakarta dan sekitarnya.
Di antaranya bahkan mengenakan kostum kreasi sendiri.
Selain kostum unik, beragam tarian tradisional pun menjadi daya tarik karnaval ini.
Sebut saja tari Lembu Suro Jagalan yang mengisahkan tentang kegegahan sapi atau lembu.
Nama Jagalan diambil dari nama Kampung Jagalan, Kecamatan Jebres, Surakarta.
Tempat asal kesenian ini muncul.
Selain kelompok kesenian, setiap kelurahan di Surakarta juga turut meramaikan gelaran ini.
Dengan menampilkan potensi daerahnya masing-masing, termasuk kuliner.
Jodang utama dan jodang-jodang kecil buatan warga ini diarak keliling kawasan Sudiro Prajan.
Sebagai wujud syukur atas hasil bumi yang diberikan sang pencipta.
Tapi maknanya ya semua tentang kebaikan, tentang kekeluargaan, bagaimana eratnya hubungan misalnya kue keranjang.
Tentang manisnya. Ya, jadi kue keranjang ini dibuat dari ketan, mempererat keluarga.
Manisnya dari madu, di mana keluarga ini hidup yang semakin hubungannya semakin manis.
Kemudian warna merah, warna kebahagiaan. Jadi hampir semuanya sama sebetulnya.
Kalau kita melihat tradisi Jawa pun jenang abang putih dan lain sebagainya, semua hampir sama.
Grebek Sudiro menjadi festival tahunan yang rutin digelar oleh masyarakat Sudiro Prajan di Surakarta.
Kata gerebek berasal dari bahasa Jawa, gumrebek, yang berarti ramai atau bergerak bersama.
Sedangkan Sudiro diambil dari nama Kelurahan Sudiro Prajan.
Wilayah etnis Tionghoa di Surakarta.
Dimaknai sebagai simbol keharmonisan antar etnis, kini menjadi salah satu ikon wisata Surakarta yang populer.
Antusias banget ya, karena di sini banyak banget, di sini kita bisa lihat.
Banyak banget kesenian dan tradisi yang di sini ada setiap tahunnya.
Dan di sini keharmonisannya tuh terjamin banget dan harmonisan antara setiap warga.
Suku, dari agama. Agamanya tuh nggak membeda-bedakan.
Jadi ini pas banget buat wisatawan datang ke Solo.
Rebutan gunungan dan jodang menjadi puncak perayaan Grebek Sudiro.
Usai diarak sejauh 6 km, gunungan buah pun menjadi sasaran warga yang menonton.
Warga percaya buah yang didapat dari gunungan akan mendatangkan berkah tersendiri bagi kehidupan mereka.
terlebih jika berkah yang diperoleh
Hasil merebut satu atau lebih buah yang ada dalam gunungan.
Di balik momen bersejarah Grebek Sudiro, tersirat makna.
Adanya pertautan manis antara tradisi Tionghoa dan Jawa.
Sebagai sebuah simbol keharmonisan warga di Surakarta.